Ya, terima kasih Anda masih setia bersama Good Morning. Kali ini
Pasti setia dong ya.
Langsung kita ke Kalimantan Tengah nih.
Gubernur Kalimantan Tengah Sugianto Sabran melempar botol air kemasan ke lapangan bola.
Saat pertandingan Liga 1 Indonesia antara Kalteng Putra FC melawan Persib Bandung.
Nah, ini tidak hanya melempar botol, Sugianto juga sempat marah kepada petugas keamanan.
Sugianto mengaku marah karena kecewa dengan kinerja wasit.
Inilah aksi Gubernur Kalimantan Tengah Sugianto Sabran yang videonya beredar luas di media sosial.
Aksi ini terjadi saat laga sepak bola tim Kalteng Putra FC melawan tim Persib Bandung.
Di Stadion Tuah Pahu, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah, Jumat malam.
Aksi seperti ini justru dilakukan oleh orang nomor satu di Kalimantan Tengah.
Selain melempar botol air kemasan, Gubernur Kalteng juga sempat terlihat marah kepada petugas keamanan.
Yaitu Kapolresta Palangkaraya AKBP Timbul Siregar.
Viralnya video berdurasi 1 menit lebih ini dibenarkan oleh Kapolresta Palangkaraya AKBP Timbul R. Siregar.
Akibat peristiwa tersebut, wasit terpaksa menghentikan laga sekitar 5 menit.
Setelah suasana dapat diredam, pertandingan dilanjutkan hingga babak kedua berakhir.
Dengan skor 0-2 untuk tim tamu Persib Bandung.
Usai pertandingan, Gubernur Kalimantan Tengah Sugianto Sabran pun meminta maaf kepada Kapolresta Palangkaraya
Beserta petugas keamanan lainnya.
Aksi ini dipicu oleh kekecewaan Sugianto Sabran terhadap wasit yang ditudingnya curang.
Ini bukan cuma satu kali dua kali, bukan membela Kalteng Putra ataupun membela Persib Bandung, tidak.
Ataupun Kalteng Putra tidak.
Tapi melihat permainan bola Indonesia itu tidak bisa maju-maju kalau wasitnya terus begini.
Jadi wasit ini harus diprotek.
Nah, siapa yang dari PSSI itu harus memprotek itu.
Karena wasit ini sudah 4 kali melakukan kesalahan.
Aku ikut pertandingan terus.
Saya mengikuti pertandingan terus.
Wasit ini selalu membuat orang emosi.
Tim Liputan CNN Indonesia.